Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Bulan Ramadan adalah bulan penuh ampunan.
Sampai-sampai dikatakan oleh para ulama,
Kalau tidak di bulan Ramadan mendapatkan ampunan.
Nah, sebagai umat muslim pun
Ramadan tentu menjadi momentum bagi kita semua.
Untuk mengumpulkan pahala sebanyak-banyaknya.
Nah, di antara begitu banyak dan beragamnya amal soleh,
Manakah kira-kira yang menjadi amalan utama selama bulan suci ini?
Nah pemirsa, insya Allah hari ini kita akan membahas.
Tema terkait amalan utama selama Ramadan.
Sudah hadir bersama saya di studio.
Ada gurunda kita semua.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Terlihat segar, mudah-mudahan.
Lancar puasanya sampai dengan akhir Ramadan, Pak Kiai.
Pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Betul bahwa kita tahu bulan Ramadan ini bulan mulia.
Segala kebaikan amal soleh yang kita lakukan.
Insya Allah akan dilipat gandakan.
Tapi di antara banyak, begitu banyak amal soleh.
Yang kemudian bisa kita lakukan?
Mana kira-kira amalan yang paling potensial?
Mendatangkan banyak pahala.
Itu membaca satu hadis di Sahih Bukhari itu.
Yang menjelaskan bahwa.
Rasulullah itu adalah sosok pribadi yang sangat dermawan.
Tapi paling dermawannya Rasulullah.
Itu di bulan Ramadan.
Ketika di bulan Ramadan itu.
Hampir setiap hari.
Malaikat Jibril itu turun.
Tidak saja membawa wahyu yang baru.
Bahkan mudarosatul Quran.
Saling membaca Al-Quran.
Tapi tadarusnya dengan malaikat Jibril.
Oleh karena itu dulu guru saya bilang.
Bahwa amalan yang terbaik.
Itu adalah semua yang terkait.
Mengajarkan, memahami, memahamkan.
Itu semua yang terkait dengan Quran.
Kemudian yang kedua.
Terkait dengan kedermawanan.
Jadi orang itu yang terbaik.
Itu melakukan kedermawanan yang luar biasa.
Bukan saja dermawan dengan hartanya.
Tapi juga dermawan dengan waktunya.
Kalau waktu biasanya dihabiskan.
Untuk bermain medsos dan megang handphone.
Bisa nggak di bulan Ramadan itu?
Saya lebih dermawan terhadap waktu saya.
Hal-hal yang tidak saja.
Bermanfaat buat diri pribadi saya.
Tapi juga bermanfaat.
Untuk orang lain.
Kalau berbicara amalan apa yang paling.
Baik di bulan Ramadan.
Itu kisah hidup Rasulullah itu.
Kita mulai misalnya dengan bangun sahur ya.
Kita episode hidup Nabi di Ramadan.
Bangun sahur dengan.
Menjelang waktu subuh.
Itu jarak rentang waktunya tidak panjang.
Tapi ya jangan nabrak subuh.
Sampai 5 menit sebelum adzan subuh berkumandang.
Itu sudah kita akhiri.
Semua yang terkait dengan makan dan minum.
Kemudian Rasulullah kemudian menunaikan.
Selesai sholat subuh, Nabi biasa berzikir.
Kemudian bisa jadi ada orang yang bertanya.
kepada rasulullah kemudian menunaikan salat subuh bersama sahabat sahabatnya

Itu Nabi menunggu.
Matahari terang ke atas itu.
Kalau sekarang itu syuruk.
Nah, begitu di waktu syuruk, Nabi menunggu.
Untuk kemudian beliau melakukan sholat duha.
Selesai sholat duha itu dalam banyak sirah nabawiyah.
Rasulullah pulang ke rumah.
Dan melakukan aktivitas seperti biasa.
Ya, bercanda dengan anak-anaknya.
membicara dengan anak anaknya
Bahkan ada dalam satu riwayat.
Rasulullah itu mencium istrinya.
Dalam keadaan puasa.
Artinya ini bukan ciuman diartikan nafsu dan sebagainya.
Ini kasih sayang kepada keluarga.
Selama Anda mampu menjaga puasa Anda.
Itu tidak ada yang salah.
Mencium kening istri dan sebagainya.
Tetapi harus diingat.
Hubungan suami istri itu haram dilakukan.
Rasulullah itu menjalankan ibadah puasanya itu ya sangat manusiawi.
Ada waktu yang beliau gunakan.
Untuk menjaga hubungan dengan Allah.
Tetapi itu tidak mengurangi.
Tugas beliau bukan saja sebagai nabi.
Yang itu kita lihat dalam keseharian Nabi.
Nanti kemudian Nabi waktu zuhur.
Itu balik ke masjid.
Nah, setelah dari masjid.
Nabi juga balik ke rumahnya.
Nabi juga punya tradisi namanya.
Qoyulah, tidur sebentar di siang hari.
Ya, itu 15 menit.
Itu namanya qailulah.
Kalau 1 jam itu namanya pules ya.
Itu kemudian sampai menjelang asar.
Dan seperti biasanya.
Ketika ada kewajiban Nabi mengajar.
Menyampaikan wahyu itu disampaikan seperti biasa.
Kemudian mudarosatul Quran dengan malaikat Jibril.
Kemudian nanti begitu maghrib.
Nabi juga berbuka seperti biasa.
Setelah berbuka Nabi menyempatkan juga pulang ke rumah.
Makan dengan keluarganya.
Kemudian Isya Nabi keluar.
Kemudian menjalankan sholat terawih.
Dalam hari-hari tertentu bersama para sahabatnya.
Di hari lain Nabi sholat ada di rumah.
Dan begitu sampai Ramadan berakhir.
Jadi itu adalah menunjukkan bahwa.
Rasulullah itu bukan saja menambahkan kuantitas ya.
Tapi kualitas dan ritme hidup itu sebetulnya tetap normal.
Cuma nanti ditambahkan.
Misalnya ditambahkan yang baik di mana?
Kalau sehari misalnya hari ini di tengah kesibukan kita bekerja satu lembar.
Ya, ketiga Ramadan ditambahkan.
Ketiga misalnya ya, kalau sholat itu sendirian bacanya kulhu.
Ya carilah ayat yang lebih panjang lagi misalnya.
Kalau biasanya memasukkan uang ke tromol masjid itu 10 ribu.
Di bulan Ramadan naikkan.
Dan begitu juga dengan keluarga.
Kalau biasanya sibuk, tidak sampai bisa makan bersama dengan keluarga.
Paling tidak di bulan Ramadan sahur dan berbuka bersama dengan keluarga.
Karena ada hak keluarga kan.
Untuk merasakan kehangatan berkumpul.
Sama suami yang biasa ngasih uang belanja 10.
Itu juga harus dinaikkan.
Saya dukung kok. Saya didukung.
Tapi pada saat yang sama, sang istri juga ketika memasak masakan di rumah.
Itu juga kuantitas dan kualitas. Kualitasnya melebihi kuantitas yang diberikan sama suami.
Kalau suami ngasih uang 10, biasanya cukup untuk tiga menu.
Bagaimana caranya?
Boleh sisanya masuk kantong sendiri nggak boleh, Pak Kiai?
Itu artinya menunjukkan bahwa kita meneladani Rasulullah dalam aspek kedermawanan.
Istri juga dermawan kan di tengah orang lain misalnya suaminya.
Tadarus Quran, suaminya tahajud di malam hari.
Istrinya terpaksa dermawan waktu untuk menyiapkan masakan kan.
Yang bukan pada waktunya dan bukan pada kebiasaan manusia.
Itulah sebenarnya gambaran idealnya seorang muslim di bulan Ramadan.
Dia dermawan pada apa yang seharusnya dilakukan dari aspek kebaikan.
Oke, Masya Allah. Karena kadang-kadang biasanya.
Kalau sudah masuk Ramadan itu biasanya jadi justifikasi.
Orang untuk ya udah saya mau ibadah terus deh, ntar keluarga nanti dulu deh gitu.
Kadang-kadang malah tidak memperhatikan keluarga, Pak Kiai.
Padahal ketika kita bersama dengan keluarga bisa menyampaikan pesan kemanusiaan kepada anak anak kita.
Kan pasti ya, dulu anak-anak saya waktu kecil itu kan rewelnya luar biasa, lapar dan haus.
Kan tidak semerta merta kita kemudian menyerahkan itu kepada guru agama untuk menjelaskan kepada mereka.
Tapi dengan cara itu kita sebagai orang tua juga bisa meneladani kan.
Itu anak-anakku lihat betapa tidak nyamannya orang lapar.
Dan ada loh orang yang tetap berpuasa di luar Ramadan.
Maka anak-anak itu kan karena dia punya pernah lapar, maka mengasah empati. Kan.
Nah, itu di antara hikmahnya kita bersama dengan keluarga.
Hikmah bersama keluarga juga. Kalau dulu guru saya itu bilang.
Kita memberi spasi dalam hidup ini.
Tanpa spasi kan tulisan itu tidak bisa kita baca dengan.
Baik. Ada spasi di mana kita biasa sibuk di luar, kemudian lebih menyempatkan ke dalam.
Saya bahkan itu punya tradisi Mila yang diwariskan oleh guru-guru saya.
Kalau di bulan Ramadan itu justru disuruh tidak menerima undangan.
Oh gitu ya, jadi fokus Pak Kiai ya.
Fokus, saya disuruh kembali ke pesantren, ngaji bersama dengan santri. Bahkan ketika Ramadan.
Karena biasanya di bulan Ramadan kan justru undangan semakin
Semakin banyak, betul.
Tapi justru di situ guru saya mengajarkan, ketika begitu banyak orang yang tampil berbicara.
Itu adalah saat yang tepat untuk kamu mendengar, menundukkan hati.
Bahwa ada orang lain yang mungkin lebih hebat dari kamu.
Mungkin ada orang lain yang lebih arif dari kamu.
Jadi saya itu punya tradisi kalau puasa itu saya suka berkeliling Mila. Dari
Jumatan pindah dari masjid ke masjid.
Tapi sebagai jamaah, bahkan saya berusaha bagaimana caranya saya bertemu dan tidak dikenali oleh orang.
Itu rasanya nikmat. Memberi spasi dalam kehidupan.
Kadang-kadang saya datang ke satu masjid itu pakai celana, pakai baju yang bukan sepantasnya buat saya.
Ya, walaupun itu tetap menutup aurat ya.
Itu kadang kadang saya senang sekali ada orang tiba menegur saya.
Pak, ini kan Jumatan di bulan Ramadan.
Sekali-kalilah pakai sarung, pakai ini.
Padahal sarung itu ada keseharian saya.
Tapi dinasehati dan diingatkan itu mendatangkan keindahan yang luar biasa.
Kadang-kadang saya di masjid, Mila ya.
Sebagai makmum ya di belakang ada orang membaca Al-Quran, saya kan diam.
Tiba-tiba orang itu menegur saya, "Bapak nggak pegang Quran."
Dia menceramahi saya gitu loh.
Ceramah yang disampaikan oleh orang di samping saya.
Misalnya muatannya itu adalah 100 kata.
Saya tetap akan mendapatkan mutiara pelajaran. Walaupun itu pada 10.
Atau bahkan mungkin cara dia menyampaikan juga salah.
Tetapi saya tetap mendapatkan pelajaran yang berharga.
Nah, itu sebetulnya manfaat kita beribadah di bulan Ramadan.
Ketika kemudian kita menyepi dari kehidupan yang ramai itu.
Tetapi memberi kesempatan.
Untuk kita melakukan spasi dalam hidup ini.
Itu juga menjadi salah satu cara untuk tetap tawadu ya.
Sepertinya Pak Kiai. Iya, dan itu yang membuat.
Dulu kan kegiatan guru-guru saya sebagai ulama itu berhenti di bulan Ramadan.
Kita yang biasa ngaji ke mana mana itu balik ke pesantren.
Kemudian di pesantren spesialisasi ngaji satu kitab.
Pagi itu bersama semua murid-murid.
Itu adalah rasa yang luar biasa.
karena kalau saya misalnya sibuk dengan kulturnya
Misalnya sibuk dengan kultum atau apa pun.
Di tengah kemacetan Jakarta.
Saya khawatir pada satu masa saya sering ceramah tapi nggak terawih gitu.
Iya, betul sekali Pak Kiai.
Masya Allah. Pak Kiai.
Kita akan lanjutkan pada segmen berikutnya.
kita harus jeda pemirsa jangan kemana mana
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Amalan Utama Selama Ramadan.
Pak Kiai, seperti biasa sudah ada pertanyaan yang datang dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Mari kita simak bersama.
Assalamualaikum Pak Ustadz.

Salah satu amalan yang populer dan disukai banyak orang.
Adalah memberikan makanan buka puasa untuk orang yang berpuasa.
Makanan seperti apa yang mendatangkan banyak pahala?
Apakah cukup dengan makanan takjil?
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pertanyaan dari Mbak Indah, Pak Kiai.
Ini pertanyaannya menarik ini.
Berbicara kadarnya.
Jadi untuk menjawab ini.
Yang pertama saya ingin sampaikan bahwa.
Konsep memberi makan orang lain.
Itu Quran memberikan guidance ya.
Jadi orang yang paling afdol ketika bersedekah makanan.
Itu memang dia suka memberi makan kepada orang lain.
Ada kan di kampung kampung kita itu dulu.
Tradisi ibu-ibu itu kalau masak.
Itu dilebihkan dari kebutuhan keluarganya.
Dan ada orang yang tidak bisa makan sendirian.
Jadi setiap dia makan.
Dia pasti cari orang lain.
Ya, apa tetangganya.
Atau orang yang spesial dalam hidupnya.
Ya itu dia panggil untuk makan.
Itu setiap hari.
Itu yang dikatakan Quran.
Memang dia itu suka sekali memberi makan orang lain.
Maka yang paling utama ditanamkan.
Bahwa makanan yang kita berikan itu memang lahir dari rasa kecintaan kita.
Kepada sesama manusia.
Itu yang pertama.
Dalam agama disebut amal soleh.
Soleh itu dalam bahasa Arab artinya pantas.
Jadi harus pantas gitu ya Pak? Pantes.
Pantas buat siapa?
Tadi kan pertanyaannya.
Apa pantas saya memberi makan hanya ukuran untuk takjil?
Misalnya air mineral.
Sama kurma misalnya.
Sama kurma yang 330 itu kecil.
Sama kurma dua.
Atau karena kurma nggak ada misalnya biskuit ya.
Itu amal yang besar nggak?
Buat orang yang penghasilannya terbatas.
Tetapi kalau buat orang yang punya penghasilan yang lebih dari itu.
Tentu semakin menggembirakan yang diberi.
Itu pahalanya akan semakin banyak kan.
Dapat pahala memberi makan orang lain.
Begitu makanan itu dikemas.
Dengan kemasan yang bagus.
Orang itu jangankan makannya.
Melihatnya aja udah senang.
Begitu dibuka, isinya luar biasa gitu.
Dia membuka saja sudah senang lagi.
Sudah menggugah selera.
Sudah menggugah selera.
Itu dapat pahala kan?
Kemudian begitu dimakan dia tahu betul.
Ini kualitas berasnya, memasaknya.
Maka itu akan semakin mendatangkan pahala.
Tetapi bukan berarti.
Orang yang tidak bisa membuat kemasan yang bagus.
Tidak bisa memberi makanan yang mengenyangkan.
Itu kalah pahala enggak.
Kalau pahala itu urusan Allah.
Sebesar apa pahala yang kita dapatkan.
Itu bergantung dengan ketulusan hati kita ketika memberi.
Jadi kalau tadi ditanyakan.
Apa cukup saya memberi dalam sebatas takjil?
Semua orang itu.
Sangat tahu dengan kondisi dirinya.
Kalaupun dia diberi kemampuan oleh Allah.
Untuk bersilat lidah.
Jadi kalau misalnya Mila nih.
Lagi banyak job bawa acara di bulan Ramadan.
Penghasilannya juga berlimpah.
Misalnya saya biasa dapat sekian di luar Ramadan.
Begitu Ramadan banyak sekali.
Saya dapat job pekerjaan.
Penghasilan saya berlipat sampai lima.
Maka nanti ngasih makanannya juga berlipatlah.
Disesuaikan dengan itu.
Itu adalah konsep yang paling baik.
Ketika kita memberi kepada orang lain.
Jadi sesuaikan dengan kemampuan.
Dan jangan lupa kepantasan.
Jangan juga memberi sedekah itu dengan.
Menghilangkan harga diri kemanusiaan orang.
Kalau punya kemampuan.
Untuk memberi makan kepada orang.
Dan saya punya kemampuan.
Untuk membayar orang, kurir.
Mengantar makanan ini ke rumah fakir miskin.
Itu jauh lebih afdol.
Makanan itu diantar ke rumahnya.
Karena orang miskin ketika berbaris di rumah saya.
Itu dia sudah mengorbankan kehormatannya.
Dan itu yang dikatakan di dalam agama.
Jangan sampai kalian bersedekah.
Tetapi pada saat yang sama juga menyakiti.
Orang yang menerima sedekah.
Maka Rasulullah itu kan selalu mengatakan.
Bahwa sedekah yang paling afdol itu namanya.
Sodakotus sirri. Sedekah yang dilakukan tidak terlihat. Gitu.
Kalau saya sebagai orang yang punya rumah makan.
Mendatangkan orang ke rumah makan saya.
Itu kan akan terlihat orang.
Tapi ketika saya kemudian mengantar itu ke rumah.
Itu menjadi satu kebaikan ekstra.
Tetapi ada juga yang juga dibutuhkan loh.
Untuk saya menunjukkan kepada orang.
Di tempat saya tinggal itu banyak sekali orang.
Yang suka punya gambaran buruk tentang saya.
Ini kayaknya orang jarang sedekah.
Ini orang pelit.
Karena boleh jadi selama ini saya sedekahnya sembunyi-sembunyi.
Maka pada saat itu saya boleh mengumumkan sedekah saya.
Fakir miskin yang orang-orang mau dapat bantuan makanan.
Ayo silahkan datang ke rumah saya.
Tapi dalam hati saya niat.
Saya niatnya bukan untuk pamer.
Tapi menyelamatkan orang-orang itu.
Dari bergunjing tentang saya.
Itu tuh sangat penting ya Pak.
Dan itu menentukan.
Menentukan, dan itu urusan Allah.
Jadi saya nggak berhak loh Mila memvonis orang.
Apa dia sedekahnya sembunyi-sembunyi atau dia pamer.
Boleh jadi saya ketika pamer.
Itu untuk menggerakkan.
Orang yang punya kemampuan sama dengan saya.
Tapi tidak pernah melakukan kebaikan itu.
Saya ingin katakan ini loh saya sedekah begini-begini.
Supaya diikuti oleh rekan-rekan saya.
Apalagi kalau saya itu pejabat tinggi.
Kan kalau atasannya begini.
Biasanya bawahannya itu kan ikut gitu.
Nah, itu juga menjadi kebaikan.
Tetapi ada kuncinya.
Kalau nanti kemudian saat saya melakukan itu.
Mendapatkan pujian dari orang.
Dan itu membuat rasa nyaman dalam hati saya.
Maka saya cepat beristighfar.
Oke, jadi kalau misalnya.
Wah, keren ya, wah alhamdulillah nih banyak nih yang datang nih gitu. Iya.
Saya sudah gitu berarti.
Atau orang lain muji.
Kalau ada orang yang mengatakan Pak Faiz luar biasa sedekahnya.
Itu tidak langsung jadi dosa ketika saya menikmati loh.
Tapi ketika saya membelokkan misalnya.
Tidak fokus pada sedekah saya.
Saya tanya, apa kabar kamu di pekerjaan?
Maka saya membelokkan itu.
Itu yang kata guru saya dulu.
Adalah cara yang paling baik.
Untuk menyembuhkan diri kita.
Dari penyakit ujub, membanggakan diri dan pamer.
Masya Allah, itu ilmu loh.
Ini penting sekali.
Karena kadang-kadang kita suka menikmati, Pak Kiai.
Ketika ada orang yang memuji.
Pada akhirnya kita terhanyut.
Saya dulu belajar dari guru saya.
Saya punya guru itu kalau ngajar fikih.
Itu sangat mengagumkan buat saya.
Maka selesai pengajian saya cium tangannya.
Saya katakan tentu dalam bahasa Arab.
Terima kasih guru tadi pengajian yang luar biasa.
Itu guru saya, cepat kemudian membuka masalah baru.
Kamu tahu nggak? Ada loh Imam Syafi'i itu punya pendapat.
Dia ingin mengalihkan pembicaraan itu.
Dan itu adalah sarana, bukan berarti tidak boleh menampakkan sedekah.
Tetapi juga tidak baik kalau kemudian sedekah yang kita tampakkan.
Itu justru menghancurkan.
Pahala yang mau kita dapatkan.
Itu adalah salah satu bentuk kehati-hatian.
Kehati-hatian di bulan Ramadan.
Baik Pak Kiai, ini menarik kalau kita bicara puasa kan.
Ada banyak sebenarnya kebiasaan-kebiasaan yang sering kita lakukan.
Yang kadang tuh kita merasa.
Ah, nggak apa-apalah pada saat puasa.
Karena lemes kan, misalnya puasa.
Ya udahlah tidur aja, bangunnya sore aja gitu.
Kan tidur juga mendatangkan pahala gitu.
Dan itu saya belajar banyak dari guru saya.
Guru saya yang tadi saya ceritakan tadi itu.
Itu selalu berpesan sama kami murid-muridnya.
Kalau kelak di malam hari.
Kamu melihat orang yang sedang sholat tahajud.
Dan melihat orang yang tidur.
Usahakan cara pandangmu sama.
Saya dalam hati berpikir bagaimana saya bisa menyamakan orang yang sholat dan orang yang tidur.
Kalau kamu melihat orang yang sholat.
Kamu punya bayangan orang ini takut dengan azab Allah.
Maka dia memperbanyak sholat agar meraih.

Sementara orang yang tidur itu sedang menyelami rahmat Allah yang luas.
Maka karena dia meyakini Allah itu.
Allah itu Ghafurur Rahim.
Maka dia tidur dengan tenang.
Itu membuat saya selalu berhusnudon kepada orang.
Dan ini penting di bulan Ramadan.
Karena Allah itu akan selalu mempertanyakan.
Saya kalau berburuk sangka.
Kenapa Faiz kamu berburuk sangka kepada Mila?
Tapi Allah tidak pernah mempertanyakan ke mana.
Kenapa saya berbaik sangka dengan kameramen.
Oleh karena itu ketika kita memandang tidur di bulan Ramadan.
Itu ada kearifan lokal loh.
Ada satu kata dalam bahasa Arab.
Itu yang dipahami oleh orang awam kadang-kadang hadis.
Padahal bukan hadis.
Naumus soim ibadah.
Tidurnya orang puasa itu ibadah.
Nah, itu lahir dari apa?
Begini ceritanya, ini saya dapatkan.
Dari justru orang orang tua di kampung gitu loh.
Kenapa dulu orang Indonesia mengatakan.
Tidurnya orang puasa itu ibadah.
Karena Indonesia itu kan subur.
Di depan rumahnya itu ada jambu, ada mangga.
Kalau dia nggak tidur.
Dia sekedar melihat keluar dari rumahnya.
Sama kan, orang yang dagang di Indonesia itu.
Karena ada pedagang keliling kan.
Mungkin negara lain kan nggak ada.
Kalau mau beli makanan kayak di Singapura misalnya.
Kan tempatnya khusus gitu.
Jadi orang tidak mudah tergoda melihat itu.

Orang ketiga bangun, bangun melek gitu.

Panas makan jambu air.
Nah, kata orang tua, tidur, tidur.
Ini artinya tidur itu juga bisa menjadi ibadah.
Tetapi juga bisa menjadi sesuatu yang tidak pantas gitu.
Masa iya dari sahur sampai berbuka.
Tidur gitu kan.
Tetapi kemudian harus kita pahami ketika dia tidur.
Karena dia merasa.
Letih. Ya.
Ini saya pesan juga kepada mereka yang punya kekuasaan kepada orang lain.
Asisten rumah tangga.
Yang membantu istri kita mulai sahur.
Ya berilah kesempatan, misalnya bilang sudah deh.
Kalau pagi hari ini nggak usah bersih-bersih.
Nanti ngepelnya sore aja.
Nanti misalnya biasanya.
Apa dia bekerja atau nunggu atau apa pun.
Kita kasih rentang untuk.

Seorang yang misalnya supirnya biasa nunggu di kantor.

Pulanglah, nanti bapak gimana?
Saya punya uang yang cukup.

Saya nanti mau sedekah sama supir taksi.
Kan itu indah, itu menunjukkan kedermawanan yang baik.
Bahwa saya memberi kesempatan kepada orang untuk beristirahat.
Agar dia tidak merasa terbebani dengan puasanya.
Pak Kiai, ini menarik ya pembahasan terkait puasa.
Dan ada mungkin hal-hal yang lain yang kita sering lakukan pada saat puasa.
Dan juga kadang-kadang bisa mengurangi pahala puasa.

Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Amalan Utama selama Ramadan.
Pak Kiai tadi soal amalan-amalan yang bisa kemudian mengurangi pahala.
Salah satu yang kadang susah untuk direm. Ngomongin.
Itu bahaya sekali. Bahaya.
Karena boleh jadi mulut kita itu terjaga dari.

Tetapi mulut kita pada saat yang sama mempersilahkan dosa.

Itu yang berbahaya.
Konsep agama dulu Rasulullah itu pernah bertanya kepada para sahabat.
Kamu tahu nggak orang yang jatuh bangkrut pada.
Orang yang jatuh bangkrut itu siapa?
Orang yang bangkrut itu yang uangnya habis.
Yang perdagangannya rugi.
Kata Nabi bukan.
Orang yang bangkrut pada hari kiamat.
Itu orang yang datang ke hadapan Allah.
Membawa lautan pahala puasa.
Zakat, dan luar biasa amal solehnya.
Tapi pada saat yang sama.
Dia juga datang ke hadapan Allah.
Suka mencela orang lain.
Merendahkan orang lain.
Membuli orang lain.
Bahkan menzalimi orang lain.
Nanti kata Rasulullah.
Ini dilakukan ya perhitungan kan.
Dilakukan konsolidasi ini.
Kata orang yang dizalimi.
Pahala sholatnya buat saya aja.
Karena dia pernah menyakiti saya.
Sampai dia sudah tidak punya pahala.
Tapi orang yang dihibahin ini masih banyak.
Maka kata mereka, ya sudah kalau gitu.
Dosa saya aja lemparan ke dia.
Ini orang bangkrut.
Nah, kita jangan sampai.
Puasa itu kan kita sedang mengisi saldo kita.
Tapi jangan juga setiap hari didebit.
Untuk apa kita memasukkan uang 100 juta?
Tapi pada saat yang sama.
Kita keluar 150 juta.
Atau keluar 80 juta.
Sehingga saldonya menjadi tipis kan.
Nah, ini yang harus dijaga betul.
Di bulan Ramadan.
Jadi bukan berarti.
Eh, kamu puasanya batal.
Dia tidak membatalkan puasanya.
Karena puasa itu hanya batal.
Kalau makan, minum.
Dan melakukan hubungan suami istri.
Di luar itu puasanya tidak batal.
Tapi yang batal itu adalah pahala kebaikan.
Yang akan disedot habis.
Untuk menutupi kerugian kita.
Dengan membicarakan orang lain.
Jadi mentransfer pahala kepada orang lain.
Makanya dulu Imam Hasan Al Basri itu.
Kalau di ini.
Ulama paling hebat di masa tabi'in ini.
Itu kalau disampaikan kepada beliau.
Guru, tadi guru diomongin loh.
Itu Imam Hasan Basri itu sering panggil santrinya.
Siapkan nasi mandi ya.
Terus kata santrinya.
Beri kepada orang tadi.
Kata santrinya, loh bagaimana mungkin guru?
Itu orang kan sudah ngomongin guru.
Masa dikasih sedekah makanan?
Hadiah makanan kata gurunya.
Iya, saya perlu membalas kebaikan dia.
Karena dia sudah memberikan pahalanya untuk saya.
Di hari kiamat kan gitu. Aduh, berat ya.
Jadi berat loh orang ngomongin orang.
Jadi maksimal di bulan Ramadan itu.
Bukan cuma mulut ya.
Tapi juga tangan loh.
Sekarang kan ghibah itu nggak harus pakai mulut.
Ada tokoh antagonis.
Terus di kantor ketemu teman yang punya perilaku kayak gitu.
Dia lewat, kita colek teman kita nih.
Dengan lirikan mata.
Lirikan mata itu mengandung dosa loh.
Karena dia sedang mencela orang itu kan.
Seakan-akan menyamakan tokoh antagonis dalam sinetron yang tidak baik.
Dengan orang tadi.
Pak Kiai, ini sebagai terakhir sebagai penutup.
Masya Allah ini sudah mepet sebenarnya waktunya.
Oke, kita nggak gibahin orang.
Kalau sekarang kan sosmed udah gampang Pak Kiai ya.
Kita lihat komenan-komenan orang yang kadang tuh negatif.
Itu termasuk nggak?
Walaupun kita nggak
Kita tidak bisa menjaga hati.
Sebaiknya itu tidak dibaca.
Tapi kalau kita bisa menjaga hati.
Kemudian kita katakan astagfirullah.
Ini salah, ini dosa.
Ini adalah menyebar aib orang, nggak apa-apa.
Tapi kalau sebaiknya.
Bisa juga kan puasa medsos sebentar.
Sekarang tuh kan orang lagi.
Dan berpesan dulu kepada teman-teman.
Kalau ada WhatsApp group.
Kita juga tidak perlu keluar dari WhatsApp group yang diartikan memutus silaturahmi kan.
Tetapi yang paling baik adalah memberi pengumuman.
Ini bulan Ramadan.
Yuk kita semua jaga hati, jaga lisan, jaga tangan.
Teman-teman yang ada urusan penting dengan saya.
Saya mungkin tidak banyak kesempatan untuk membaca.
Itu salah satu cara.
Dan mudah-mudahan sih lanjut lagi di bulan setelah Ramadan.
Ramadan sebagai pendidikan kan.
Begitu Anda sudah sarjana kan ilmu kesarjanaannya digunakan dalam kehidupan setelah sekolah.
Pak Kiai, terima kasih ilmunya.
Ini menarik tapi waktu kita terbatas.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menambah keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Selamat menunaikan ibadah puasa bagi Anda yang menjalankan.
Saya Mladia Rahma dan Kiai Haji.
Muhammad Faiz undur diri.
Insya Allah kita akan bertemu lagi pada Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh